Kokeshi atau yang sering dikenal dengan boneka Jepang dari kayu ternyata dapat dibuat dengan menggunakan bahan kertas.
Nah, inilah yang dikreasikan puluhan peserta anak-anak di Surabaya.
Hasilnya pun tak kalah cantik, bahkan bisa menjadi souvenir unik dan hiasan rumah.
Kokeshi merupakan boneka tradisional hasil kerajinan tangan khas negara Jepang yang biasanya terbuat dari kayu.
Namun puluhan anak dan remaja asal Surabaya ini mengkreasikannya dengan media kertas.
Hasilnya pun tak kalah cantik. Bahkan kertas karton dan origami yang mudah didapat justru menjadi kemudahan bagi para peserta untuk berkreasi.
Ya, mulai dari seni melipat, menggunting, dan menempel, kokeshi kertas pun menghasilkan karakter dan bentuk lucu beraneka pola.
Caranya pun cukup mudah.
Bentuk pola dari bahan kertas, gunting origami bergambar tersebut, lalu rekatkan dengan busa agar mengembang dan beri bingkai agar semakin menawan.
Yang kita nanti workshop ini adalah kokeshi, tapi bukan berupa dari kayu, kita buat dari kain untuk hiasan dinding.
Cara membuatnya gimana ini, Ci?
Cara buatnya dari beberapa kertas, kita tempel, kita gunting, lalu kita bentuk seperti modelnya boneka Kokeshi.
Kokeshi berwujud wanita Jepang berbalut kimono, bermotif sakura, menjadi inspirasi peserta mengkreasikannya dengan aneka pola yang digemari.
Susah nggak sih bikin kokeshi kayak gini nih?
Udah sering nggak sih kamu bikin kokeshi?
Ini baru yang kedua.
Kreasi Kokeshi dari negeri Sakura menggunakan bahan kertas menjadi sesuatu hal yang unik dan modern.
Selain mudah dibentuk, hasil hasil ini dapat digunakan sebagai souvenir dan penghias rumah yang bermanfaat.